Kondisi Pelabuhan Merak, Banten sejak Senin pagi hingga siang masih terus dipadati kedatangan.
Kendaraan penumpang pada masa arus libur Natal menjelang pergantian tahun baru. Antrean kendaraan.
Sempat mengular di luar area kantong parkir dermaga eksekutif Pelabuhan Merak. Di dermaga
Eksekutif Pelabuhan Merak untuk bisa cepat mengurai kepadatan kendaraan, otoritas pelabuhan
Menyiapkan kapal besar Portlink 3. Kapal besar ini memiliki ketersediaan dua dek khusus.
Dek pertama dapat menampung kendaraan besar seperti bus dan truk hingga 40 kendaraan. Sementara dek
Kedua, khusus untuk kendaraan pribadi yang muat hingga 100 kendaraan dengan kapasitas maksimal.
Penumpang hingga 1.500 orang. Antrean tunggu bagi para penumpang kali ini relatif lebih lama, butuh
Waktu untuk bisa masuk ke dalam area pelabuhan dan melanjutkan perjalanan masuk ke dalam kapal.
Kapalnya telat, sering telat kapalnya. Karena mungkin pengaruh gelombang ini kali ya. Jadi.
Media itu gelombangnya cukup tinggi. Ya takut nggak takut lah, karena kita ada.
ASDP Pelabuhan Merak masih terus mengoperasikan 31 kapal feri untuk mengangkut ratusan kendaraan.
Penumpang. Tercatat hingga Senin pagi, ASDP Pelabuhan Merak sudah memberangkatkan
Penumpang, baik di dalam kendaraan dan pejalan kaki, juga 7.709 unit kendaraan baik kendaraan pribadi roda 4 dan roda.
Sementara untuk status cuaca, BMKG masih memprediksi di jalur rute penyeberangan Merak Bakaheni.
Dalam status berpotensi dilanda cuaca ekstrim. Masyarakat pengguna jasa layanan penyeberangan.
Merak Bakauheni diimbau untuk tetap waspada. Sementara di pelabuhan penyeberangan ASDP
Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur, hingga Senin siang antrean ribuan kendaraan pribadi dari
Berbagai kota terus berdatangan, bahkan mengular ke jalan raya sekitar 1 km. Antrian kendaraan ini
Didominasi kendaraan wisatawan yang akan menikmati masa libur tahun baru di Pulau Bali. Perjalanan
Darat menggunakan mobil pribadi maupun menggunakan transportasi umum kereta api menjadi pilihan.
Karena lebih efisien dan lebih murah dibanding menggunakan pesawat terbang.
Emang yang low budget sih, sama ya kita senang sama perjalanannya, Mas.
Data Posko Angkutan Natal dan Tahun Baru ASDP Ketapang Gilimanuk mencatat, per Senin sudah ada 20.
Penumpang dan 6.491 unit kendaraan yang telah diseberangkan ke Pulau Bali melalui pelabuhan ASDP.
22.311 penumpang dan 5.200.
Unit kendaraan yang telah diseberangkan ke Pulau Jawa melalui Pelabuhan ASDP Gilimanuk, Jembrana, Bali.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang dan kendaraan di area pelabuhan, pihak ASDP Ketapang.
Gilimanuk telah mengoperasikan 28 armada kapal dari 48 armada kapal yang bersiaga di lintasan Jawa Bali.
Tim Liputan CNN.